Bantuan dari BI yang sudah berjalan yaitu.
Alat-alat seperti mesin etek.
Bagi petani cabai itu sendiri.
Itu ada alat pendeteksi pH tanah.
Itu dengan aplikasi Android.
Unsur tanahnya seperti apa, dari pemerintah.
Sinta alat untuk pertanian tersebut.